Istri dan empat anak penyidik senior Komisi Pemberantasan Korupsi Novel Baswedan dinyatakan positif COVID-19.
Hal ini diketahui setelah seluruh anggota keluarga Novel Baswedan menjalani tes swab.
Keluarga menjalani tes swab setelah Novel Baswedan dinyatakan positif COVID-19.
Meski begitu, Novel menyatakan ia dan keluarganya tidak mengalami gejala setelah dinyatakan positif COVID-19.
Satu anggota keluarga Novel Baswedan tidak terkena COVID, yakni anaknya yang bungsu.
Selasa ini, Novel dan keluarga sedang menjalani isolasi mandiri selama 14 hari.
Tadi pagi saya bersama keluarga ke Poli COVID di Puskesmas Kelapa Gading.
Untuk memeriksa, diperiksa darah dan kondisi fisik ya.
Di antaranya mau dilihat pernafasan segala macam.
Dan alhamdulillah semuanya baik-baik saja.
Tidak ada keluhan dan hasil tes lab darahnya pun semuanya baik.
Semuanya di keluarga kecuali anak saya yang paling kecil negatif.
Sedangkan saya, istri, dan anak-anak, 4 orang anak semuanya positif.
Tapi dokter menyampaikan bahwa apa yang terjadi dengan COVID sekarang ini terhadap keluarga saya.
Fase-fase kritisnya sudah lewat.
Jadi semoga semuanya bisa menjadi baik dan pulih seperti sedia kala dan hasil tesnya juga negatif.
Saya kira itu, terima kasih.